Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Dukungan relawan Jokowi masih menjadi misteri.
Meski Musyawarah Rakyat sudah gamblang menyebutkan rekomendasi.
Jokowi masih enggan menentukan sikap dukungan.
Puncak Musra akhirnya dijadikan Jokowi.
Lagi-lagi hanya panggung demonstratif.
Sehari sebelumnya tak kalah berapi-api di hadapan relawan.
Bakal Capres PDI Perjuangan Ganjar Pranowo juga berorasi.
Apakah ini berarti suara relawan Jokowi akan terpecah?
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber di studio.
Bergabung melalui sambungan virtual.
Juga nanti ada teman-teman mahasiswa.
Saya perkenalkan satu-satu dulu.
Narasumber saya dari yang paling ujung.
Direktur Eksekutif dari Indo Strategik.
Mas Khoirul Umam. Selamat malam.
Ketua Relawan Prabowo Mania.
Mas Immanuel Ebenezer, Mas Noel selamat malam.
Selamat malam, Mbak Rifana.
Ada Wakil Ketua Umum Partai Gerindra.
Bang Habibur Rahman. Selamat malam, Bang Habib.
Politisi PDI Perjuangan yang menjadi
Wakil Koordinator Relawan Ganjar Pranowo.
Harus lengkap ya sekarang ya.
Bang Adian Napitupulu. Selamat malam, Bang Adian. Malam, merdeka. Merdeka.
Dan ada Ketua Umum Projo.
Mas Budi Aris Setiadi, selamat malam.
Dan juga bergabung melalui
Sambungan virtual Badan Eksekutif.
Mahasiswa Universitas Mataram.
Kita lihat teman-teman dari Mataram.
Mataram berarti di NTB.
Nah, ini udah agak larut tapi teman-teman.
Mau bertahan. Terima kasih, nanti teman-teman.
Bisa mengajukan pertanyaan ataupun mengkritik.
Mengungkapkan pendapat silakan saja.
Karena suara kalian matter, suara kalian.
Di pemilu 2000.
Jadi mungkin dari diskusi ini sudah bisa.
Saya mau langsung ke yang punya.
Acara kemarin Musra Relawan.
Musyawarah relawan sudah digelar hari Minggu kemarin ya.
Tapi ternyata Pak Jokowi.
Belum juga memutuskan nama yang akan diusung.
Sebagai capres dan juga cawapres.
Nah, uniknya ketika.
Teman-teman dari relawan membuat acara.
Di hari Minggu, hari Sabtunya.
Juga ada relawannya Pak Jokowi yang
Yang membuat acara.
Kemudian dihadiri oleh capresnya.
Bang Adian, oleh Ganjar Pranowo.
Ini kenapa nggak berbarengan? Apakah tidak ada
Konsolidasi sesama relawannya Pak Jokowi.
Kalau Musa ini kan udah terjadwal.
Kalau kita hitung mundur itu dari tanggal 28.
Agustus 2022 di Bandung.
Dan kita sudah melakukan musyawarah rakyat.
Ini hampir 10 bulan lebih.
Sebagian besar provinsi seluruh Indonesia.
Dari Aceh sampai Papua.
Jadi ini memang sudah terjadwal.
Dan kebetulan kita tanya ke Pak Presiden.
Pak, Bapak berkenan hadir di puncak.
Tanggal puncak musrah tanggal berapa.
Waktu itu pilihan kita tanggal 21 Mei.
Cuma tanggal 21 Mei Pak Jokowi akan ke Jepang.
Karena ada pertemuan G7 di sana, Indonesia diundang.
Sehingga dimajukan jadi tanggal 14 Mei.
Jadi ini terjadwal udah lama begitu.
Oke, kalaupun terjadwal.
Kenapa tidak mengajak juga relawannya Pak Jokowi?
Yang ada di acara yang sama.
Di hari Sabtu itu.
Itu relawan yang berbeda ya?
Bukan masuk dalam organisasi relawannya Mas Muni ya?
Bukan, ini puncak musra.
Musra ini kan memang inisiasinya dari sekitar 18.
Kelompok relawan Pak Jokowi dan.
Penyelenggara musrah di seluruh Indonesia itu juga melibatkan relawan lokal.
Oke, berarti yang hari Sabtu dihadiri oleh Ganjar Pranowo itu relawannya berbeda?
Bukan berbeda ya, tapi memang karena ada pilihan masing-masing kan.
Oke, jadi pilihan masing-masing berarti relawannya Pak Jokowi terpecah dong?
Jangan bilang kalau ada pilihan masih maunya terpecah.
jangan dikontrol seperti itu
katanya anda yang mengatakan bahwa pilihannya masing masing
Bukan, maksudnya begini loh.
Kita sepakat menggelar musrah karena itu perintah Pak Presiden loh.
Perintah Pak Presiden waktu di Rakernas 5 Projo di Magelang.
Bahwa satu ojo ke susu, dua.
Dengarkan lagi suara rakyat.
Nah, menerjemahkan mendengarkan suara rakyat, ya kita selenggarakan namanya musyawarah rakyat.
Jadi pertanyaan saya, yang hari Sabtu pertemuan relawan yang ada 245 organisasi relawan.
Yang dihadiri oleh Ganjar Pranowo itu sudah berbeda pilihan ya dengan Musra ya.
Loh enggak, sebagian teman-teman Musa sebagian, ini juga ada hadir kok di acara hari Sabtu, sebagian ya.
Begitu loh. Tapi kalau yang sebagian lagi kan memang mau konsentrasi di Musra.
Karena tanggung jawab kita kan.
Terhadap apa yang sudah kita lakukan hampir 10 bulan. Ini kerja maraton loh, lama loh.
Sebagian sudah hadir di acara yang dihadiri oleh Ganjar Pranowo.
Artinya musrah itu menjadi tidak penting hasilnya karena yang sebagian kan sudah memberikan pilihan ke Ganjar Pranowo ketika hadir di pertemuan relawan itu.
Bukan, kalau kami kan relawan Jokowi selalu punya fatsun.
Yang namanya relawan Jokowi kan tunduknya perintah Pak Jokowi dong.
Karena relawan Jokowi taat dan tunduk pada perintah Pak Jokowi.
Sehingga kami.
Tetap memberikan ruang dan waktu bagi Pak Presiden Jokowi untuk memutuskan gitu loh.
Bahwa pada hari Minggu 14 Mei 2023 kemarin Pak Jokowi belum memutuskan, mungkin beliau sampaikan juga dalam pidato.
Bicarakan atau bisiki dengan partai-partai. Karena apa?
Pak Presiden selalu mengatakan dan berkali bahwa pencapresan ini haknya partai politik atau gabungan partai politik.
Kita kan cuma menjaring.
Menyaring nama-nama tersebut.
Ya, tapi dari data yang kami dapatkan, pertemuan relawan di Senayan juga yang dihadiri oleh Baca Pres PDI Perjuangan Ganjar Pranowo itu dihadiri oleh 245 organisasi relawan.
Sementara yang hadir di Musra hanya 18 organisasi relawan.
Ini yang 245 organisasi relawan diklaim sudah mendukung Ganjar Pranowo.
Artinya mayoritas relawan sudah ke situ, Mas Muni?
Gini loh, kita nggak bicara kuantifikasi.
Kita bicara ini kan inisiator Musra 18 organisasi relawan yang ada di.
Tapi penyelenggaranya kalau.
Bayangin kalau kita juga melibatkan relawan lokal.
Di Aceh kita libatkan 15 sampai 20 relawan lokal.
Di Sumatera Barat juga, di Papua juga, di Sulawesi juga gitu loh.
Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat, banyak relawan lokal.
Yang kalau kita identifikasi, kalau kita bikin 30 musra.
Misalnya ada 30 sampai 50 relawan lokalnya Pak Jokowi.
Ingat tuh, Pak Jokowi juga punya relawan juga bakal di level lokal.
Bukan hanya lokal, gang.
Gang ini dukung Pak Jokowi waktu itu.
Yang juga kita hitung.
Jadi mengkuantifikasi relawan Jokowi itu bukan semata-mata pakai jumlah.
Kalau penyelenggara musanya ribuan juga yang ada di seluruh Indonesia gitu.
Oke, saya mau ke Bang Adian.
Bang Adian, PDI Perjuangan sampai membentuk desk khusus tim relawan.
Pemenangannya Ganjar Pranowo.
Artinya dari PDI Perjuangan sudah bisa menangkap.
Dan melihat bahwa aspirasi mayoritas relawannya Pak Jokowi memang ke Ganjar ya?
Kalau kita menghitung begini ya.
Relawan tuh banyak, banyak.
Lalu apa alat ukur kita?
Kan kita harus buat alat ukur.
Mana yang bisa kita kategorikan sebagai relawan yang kemudian bisa kita tarik.
Dan mana yang memang lebih pada simpatisan biasa saja.
Tidak well organized dan sebagainya.
Dalam data TKN 2019 itu.
Relawan Jokowi yang terverifikasi.
Punya sekretariatan, punya struktur organisasi KSB dan sebagainya.
Dari data 1.300 lainnya.
Nah, kita menggunakan data yang terverifikasi.
Di luar dari yang tidak memiliki struktur yang kuat.
Struktur KSB-nya.
Ada yang cuma punya ketua, sekretaris, tidak ada bendahara.
Ada yang cuma kumpulan komunitas kecil saja.
Tapi tidak well organized seperti itu.
Tidak punya sekretariatan, dia berpindah-pindah dan sebagainya.
Nah, itu kita buat klasifikasinya.
Sama dengan relawan Ganjar juga kita lakukan hal yang sama.
Nah, kalau dari 300 ini,

Di hari Sabtu ya?
Di hari Sabtu plus 10 yang ikut musrah juga hadir di hari Sabtu.
Jadi ada 255 relawannya Pak Jokowi yang terverifikasi.
Hadir di pertemuan relawan Halal Bihalal yang dihadiri oleh Ganjar Pranowo.
Artinya bisa disimpulkan dengan hadir itu mendukung.
Kalau kemudian kita pakai persentase.
Ada delapan, ada delapan, enggak ada delapan yang kemudian.
Sisa 8 di sini.
Sisanya itu yang belum terkomunikasikan dengan baik.
Mereka masih ada yang sudah tidak aktif segala macam seperti itulah.
Barajp yang mana nih?
Ya ada yang Bang Sihol, ada yang
Enggak dong, karena begini.
Kalau di mereka.
Agak rumit.
Ada yang pro Musra.
Ada yang pro Ganjar.
Ada yang pro tiga periode.
Oke, jadi ada tiga malah.
Terpecah juga ya di internal relawan.
Di internal panitia musrahnya sendiri pecah.
Itu juga harus kita pahami, tapi nggak apa-apa, itu dinamika mereka.
Itu dinamika mereka, kita hormati.
Tapi kalau komposisi dan ditanya sekarang.
Berapa persen relawan Jokowi yang masih aktif, masih beraktivitas?
5% ya ke Ganjar.
Bukan menurut PDI Perjuangan, menurut data kita.
Jadi kalau misalnya ada orang bilang menurut si A, ya datanya mana, kan kita harus begitu.
Data yang kita lakukan itu, dan kita terus pendataan.
Kalau kemudian relawan yang pergang segala macam segala macam.
Ketika kemudian dia tidak terorganisir.
Tidak ada pertanggungjawaban kelompoknya.
Tidak bisa membuat reportase dan sebagainya.
Ya kita kategorinya sebagai simpatisan dulu.
Mas Muni silahkan dijawab.
Faksionalisasi tadi bahwa di internal relawan itu terpecah tiga.
Ada yang mendukung Ganjar.
Ada yang belum menentukan sikap.
Ada yang pro perpanjangan masa jabatan ini kita baru dapat.
Relawan di Musra.
Oh, di Musra.
Musra itu indahnya karena semua positioning kita terima.
Teman-teman yang mau tiga periode juga ada.
Udah saya bilang udah kita ini aja.
Yang penting kan tugasnya Pak Jokowi kepada kita adalah mendengar suara rakyat.
Memang sejak awal Bung Musra ini tidak bertendensi apa-apa.
Untuk dukung mendukung siapa pun.
Memang kita desain, sudah biar aja apa yang menjadi maunya rakyat.
Ternyata kita rekam gitu loh.
Nah, tadi bicara soal kuantifikasi.
Ini kan kita bisa alat ukur gitu loh.
Dari 300 relawan yang aktif itu sudah memberikan dukungan ke Ganjar.
ya itu kan yang ke tkn
Ya itu kan kuantifikasi.
Ya kita nggak usah berdebat soal angka.
Tapi kan nanti kita lihat kalau kami relawan.
Yang.
Tegak lurus kepada Pak Jokowi selalu bilang.
Pak, kami nunggu Bapak gitu loh.
Kalau Bapak udah perintah pasti kami bergerak.
Bapak mau perintah kita dukung siapa pun, kita ikut. Gitu.
Itu kan kalau hitungannya jumlah.
Kalau ukurannya bobot lain lagi dong.
Misalnya begini, Provinsi Jawa Tengah.
kalau ngomong provinsi ada tiga puluh delapan provinsi di indonesia
Ngomong 38 provinsi, oh satu provinsi dari 38, begitu kan?
Misalnya Jawa Timur.
Antara jumlah sama bobot itu dua hal yang beda. Bentar.
Kalau kemudian kita tidak punya alat ukur bersama tentang apa yang dimaksudkan sebagai relawan Jokowi.
Yang ditandatangani Jokowi saat ke KPU 2019 itulah yang kita anggap sebagai relawan dia.
Kan saat itu terjadi penyerahan dokumen toh, jumlah relawan ke KPU.
Itu ditandatangani Jokowi, itulah yang kita pegang.
Di luar daripada itu.
Itu tetap menjadi relawan yang dan tetap kita hormati.
Tetapi kalau dibilang apakah namanya ditandatangani Jokowi, tidak.
Nah, kita pakai alat ukur yang mana?
Jangan abstrak dong soal kuantifikasi dan sebagainya.
Kalau menurut gua kita pakai ukuran yang ini.
Kenapa harus didaftarkan KPU?
Karena ada PKPU-nya.
Dan itu ditandatangani oleh Jokowi, itu pertama.
Alat ukur kita ini.
Kalau tidak sepakat kita bisa berbeda.
Kedua, kita juga dulu sempat diajak untuk membuat musrah.
Pospera, Pena 98 dan sebagainya.
Tidak terjawab metodologi cara penghitungan suaranya.
Ini kan persoalan keilmiahan.
Survei punya alat ukur ilmiah, metodologi ilmiahnya.
Semua punya. Musra bagaimana?
Dan kita waktu itu Mustar segala macam teman-teman sempat berdebat dengan teman-teman yang di Musra.
Mana metodologinya?
Dan itu tidak terjawab, tapi nggak apa-apa.
Segala upaya untuk mengukur kehendak rakyat.
Apakah basicnya ilmiah atau tidak ilmiah, kita hormati. Gitu loh.
Tapi dalam konteks jumlah relawan.
Biar dia tidak bias ke mana-mana, alat ukur kita harus sama.
Jokowi tidak tanda tangani itu.
Yang ditandatangani yang 300.
Oke, jawabannya gimana Mas Muni?
Ya itu nggak apa-apa.
Itu kan yang terdaftar di TKN.
Kalau nggak salah juga Projo nggak masuk itu dalam daftar 300 yang di TKN.
Itu berarti masuknya kesimpatisan ya?
Saya nggak tahu, karena kita waktu itu nggak terdaftar juga. Jadi tidak bisa merepresentasikan.
Berarti Projo tidak tersertifikasi ya?
Karena akhirnya kita nggak ada di TKN loh waktu itu ya.
Oh, bukan tidak ada, gini.
Bukan tidak ada.
PKPU nya begini.
Kalau relawan capres tidak didaftarkan ke KPU.
Maka seluruh aktivitasnya tidak dianggap sebagai bagian.

Kalau kemudian dia pasang spanduk.
Pakai nama relawannya.
Kemudian lawan dari capres yang lain mengadukan itu.
Ke Bawaslu itu bisa dicopot.
Jadi artinya salah satu pencatatan itu.
Bagian dari upaya memproteksi relawan ketika dia bergerak di lapangan.
Barajp masuk, masuk.
Kita punya datanya.
Itu kita punya data dan semua kita antar sama-sama ke KPU.
Nah, maksud saya.
Biar kita tidak mengambang, tidak abstrak.
Alat ukur kita apa?
Alat ukur saya yang 300.
Alat ukur dia mana?
Alat ukurnya yang mana, Mas Muni?
Yang bisa dipakai.
Tadi kan Anda mengatakan bahwa jangan diukur secara kuantitatif gitu.
Enggak, jangan diukur secara kuantitatif.
Kalau kita ukurkan juga harus ada pembobotan.
Pembobotannya pakai apa?
Betul kan gini loh.
Kita bukan bermaksud sombong.
Bukan bermaksud membesarkan diri.
Seperti juga provinsi.
Kalau kita ngomong satu dari.
38 provinsi satu.

Tapi kan begitu provinsinya Jawa Tengah, Jawa Timur kan buat.
Kan ukuran penduduknya beda lagi.
Maksudnya jumlah relawannya.
Jadi maksud gini, antara kuantitatif dan bobot itu dua.
Dua yang juga harus disandingkan gitu.
Pembobotan itu lebih pada representasi keterwakilan.
Kita tidak bicara itu.
Kita bicara relawan yang dimaksud yang mana.
Itu kan pembobotan.
Pembuatan itu ada representasi keterwakilan.
Artinya gini, untuk 1 juta orang diwakili oleh sekian orang.
Untuk 2 juta orang sekian orang segala macam seperti itu.
Beda dengan apa yang dimaksudkan tadi.
Yang dimaksudkan basic dasar ini relawan Jokowi atau bukan, apa?
Kalau menurut gua clear 18 tadi.
Dari 18 bergabung juga kemari.
Sebentar dulu, Pak.
Tidak dong, pecah dua lagi.
Satunya masih menunggu Pak Jokowi.
Tentunya nunggu Jokowi.
Saya mau ke Mas Umam dulu untuk menang ini.
Kalau kita ngomongin kuantitatif gak selesai-selesai dan pembobotan.
mas umam anda melihat bahwa memang ada perpecahan ya di internal relawannya pak jokowi

Meskipun mungkin sebagian sudah ada yang mau berlabuh ke Pak Prabowo.
Dan sebagian lagi sudah memberikan dukungan kepada Ganjar Pranowo.
Anda melihatnya begitu ya?
Ya, kalau kita cermati dari apa yang disampaikan oleh Bang Adian dan juga Bang Muni.
Ada persepsi yang berbeda dalam konteks soliditas jaringan relawan ini sendiri.
Maka dalam konteks itu kita bisa melihat bahwa ada semacam faksionalisme.
Memang betul bahwa jaringan relawan itu diharapkan bisa berkoordinasi dengan sistem partai.
Untuk kemudian mengcapture sel-sel kekuatan politik yang tidak tercover atau tidak ter.
Dijamah oleh partai politik. Tetapi relawan.
Sendiri kemudian tidak tunduk di bawah konstitusi partai. Nah,
untuk kemudian mengcapture sel sel kekuatan politik dan politik yang berkaitan dengan jaringan relawan
jadilah jaringan relawan itu nya
jadilah jaringan relawan itu nya
jadilah jaringan relawan itu nya

jadilah jaringan relawan itu meyokkan potensi
dari tim tradisi
jadilah jaringan relawan itu kami

oke makanya dibentuk bias khusus tadi ya

Ini seperti menggiring atau mempengaruhi proses keputusan di dalam partai politik, maka kemudian dibentuk salah satunya dikanalisasi.
Tetapi pada saat yang sama barangkali ada pihak-pihak yang harus beradaptasi di dalam proses mekanisme itu.
Sehingga kemudian antara mengkanalisasi supaya lebih solid, di sisi yang lain kemudian kami tidak mau dikanalisasi.
Karena kami ingin bergerak di luar batas konstitusi partai sehingga memiliki ruang yang lebih leluasa untuk berkontribusi dalam pemenangan.
Kalau yang dilakukan Projo ini gimana?
Kalau misal tadi secara basis data, kalau misal 300 kemudian ada yang lain.
Dengan segala pendekatan kuantitatif atau kualitatif, itu hanya pendekatan metodologis.
Tetapi bahwa ada penjelasan seperti itu, yaitu mengkonfirmasi.
Ada semacam faksionalisme, ada pembelahan di situ.
Nah, sepertinya hal ini juga terrepresentasikan dalam positioning Pak Jokowi sendiri.
Kalau saya mencermati Pak Jokowi sepertinya mencoba untuk merespon situasi karena bagaimanapun situasinya tidak semudah itu.
Ada aspirasi dan bagaimanapun juga Pak Jokowi adalah representasi.
Petugas partai dari PDIP, tetapi ada lingkaran kekuatan di sekitar Pak Jokowi yang juga memiliki aspirasi untuk mengajukan capres yang lain.
Selain Pak Ganjar.
Oleh PDI Perjuangan.
Iya, oleh karena itu kemudian kemarin sudah disampaikan alternatif tiga nama oleh Musra, tetapi Pak Jokowi memilih untuk tidak mengumumkan.
Itu adalah time buying strategy.
Itu tambah mengulur.
Tunggu proses negosiasi politik ke depan.
Saya jelaskan dulu begini ya.
sebentar saya mau kasih waktu ke pak jokowi
Tentang desk relawan begini.
Biar tidak salah.
Kita melihatnya, kadang-kadang kita lebih suka menafsirkan daripada bertanya.
Pemilu 2024 ini berbeda dengan pemilu 2009.
Masa kampanye berbeda, rentang waktunya tidak sama dan sebagainya.
Oke, kapan kemudian kita bisa katakan finalisasi kerjasama antar partai atau sering kali disebut koalisi?
Finalisasinya 25 Oktober sampai 25 November.
Tidak sampai 3 bulan.
2 bulan lebih dipotong minggu tenang.
Paling-paling bersihnya cuma 60 hari.
Oke, pertanyaan saya.
Kapan mulai melakukan pendataan?
Apakah setelah koalisi terbentuk, kerjasama partainya legal, didaftarkan KPU atau sebelumnya?
Sebentar dulu, Mbak.
Kami mengambil sebelumnya.
Sambil berproses dia dibentuknya kerjasama antar partai, itu kita data dulu.
Kenapa 25 November sudah kampanye?
Tidak ada waktu pendataan.
Kalau kita tidak kerjakan sekarang, kita tidak bertanggung jawab pada relawan.
Karena mereka harus tercover secara hukum.
Itu bagian dari proses adaptasi yang lebih.
Dan itu juga dilakukan 2019.
Tapi dengan pola yang berbeda.
Karena rentang waktunya nggak sama.
Bang Adian, tapi ini bukan bentuk mengkanalisasi relawan ya?
Saya pemegang SK-nya.
Mengkoordinasikan, menginventarisasikan, kemudian membagi segmentasi.
Relawan buruh, buruh, relawan petani, petani, relawan milenial, milenial, berdasarkan basis gender.
Perempuan dan sebagainya.
Itu kita lakukan pemetaan.
Lalu kemudian begini, Mbak.
Jakarta ini dibedah sedemikian rupa.
Kecamatan 1, 2, 3 sudah menang.
Oke, kita akan sampaikan.
Relawan yang ini di sini sudah menang.
Ini sudah nggak bisa kita tambah.
Bagaimana kalau kemudian kita pindah kemari?
Itulah butuhnya koordinasi.
Jadi ingin merapikan sistem relawan.
iya dong kita mau menang
Saya mau ke Mas Noel.
Anda dulu menjadi relawannya Jokowi Mania.
Tapi memilih menyeberang.
Menjadi relawannya Prabowo Mania.
08 begitu. Kenapa Anda melihat apakah memang ada perpecahan di tubuh relawan?
Jadi di internal.
Makanya Anda kemudian menyeberang saja.
Nggak ada yang nyebrang.
Kan pilihannya dulu kan Anda menjadi relawan GP Mania.
Kemudian Anda nyebrang jadi relawan Prabowo Mania 08.
Ganjar saat saya dukung sebagai capres.
Kan Mas Ganjar gak nyapres.
PDIP juga tidak mencapres.
Mas Ganjar.
Dan saya juga waktu itu ada nilai perjuangan yang saya perjuangkan.
Persoalan melawan gagasan tiga periode.
Karena prinsip kita sebagai aktivis 98.
Jelas sekali bahwa kekuasaan eksekutif hanya berlaku dua periode.
Dan itu tertulis dalam konstitusi kita di pasal 7.
Dasar itulah kenapa saya waktu itu coba melawan kawan-kawan saya sendiri ya.
Bagian musrah ini.
Enggak juga, bukan musrah.
Ada beberapa kawan-kawan yang menggagas gagasan tiga periode.
Nah, itu kita coba.
Berwacana.
Karena memang relawan ini kan banyak aktivis ya.
Mereka banyak juga soal apa.
Debat-debat lantas diskusi-diskusi meja diskusi seperti ini.
Dan itu ya satu-satunya saya yang melawan gagasan tiga periode itu.
Karena itu jelas-jelas.
Pertama, melanggar konstitusi.
Kedua, melawan apa yang pernah kita perjuangkan.
berarti anda mengakui bahwa di internal relawan
itu kita sepakat cuma melawan
Ada perbedaan pendapat.
Pendapat itu sama dengan PDIP Perjuangan.
Bu Mega menyampaikan.
Tidak ada yang namanya dua periode, apa tiga periode.
Yang boleh hanya sebatas dua periode.
Mengikuti konstitusi dan perjuangan kawan-kawan 98.
Dan itu jelas.
Kalau ini kan Pak
Kalau teman-teman di Musra kan.
Tegak lurus menunggu Pak Jokowi.
Tapi Anda memilih untuk langsung mendeklarasikan mendukung Pak Prabowo.
Pak Jokowi paham sekali bahwa relawannya adalah relawan-relawan yang
Latar belakang punya aktivitas politik.
Dan kita sepakat bahwa pilihan itu adalah pilihan demokratik.
Yang harus dihargai.
Karena ketika kawan-kawan memilih Pak Jokowi.
Itu punya latar belakang.
Gitu, ada yang dari A, B, C, D, F, G.
Ada yang dari buruh, dari ini dan macam-macam gitu.
Bahkan sekarang relawan Ganjar aja yang dulu anti Jokowi.
Itu memilih Ganjar hari ini.
Misalnya Said Iqbal.
Dan kita juga dulu yang mendukung.
Mas Ganjar sekarang yang mendukung Pak Prabowo.
Itu kan bagian demokrasi.
Berarti Anda mengakui bahwa relawannya Pak Jokowi.
Sekarang nggak serempak menunggu Pak Jokowi ya.
Tapi sudah melabuhkan pilihan.
Lihatnya pada substansi dong.
Lihatnya pada substansi.
Pak Jokowi berkali-kali kemarin dia pidato di Musra.
Disampaikan bahwa kawan-kawan relawan ini.
Sepakat soal bagaimana menguatkan demokrasi untuk 2024.
Pak Jokowi tegak lurus pada persoalan demokrasinya.
Nah, tadi apa yang disampaikan persoalan teknis.

Kan itu bagian pilihan demokratik saya.
Sebagai pemilih Pak Jokowi yang punya kesadaran politik.
Anda mengakui bahwa memang relawannya Pak Jokowi ini.
Nggak solid menunggu perintahnya Pak Jokowi.
Ya kan macam-macam gitu mbak.
Ada yang mendukung Mas Ganjar.
Ada yang gagasan tiga periode.
Ada yang menunggu.
Ada yang saya mendukung Pak Prabowo.
Itu bagian hak demokratik yang sangat dihargai Pak Jokowi.
Ada juga tadi bahkan mendukung Mas Anies.
Ada yang mendukung Mas Airlangga.
Hmm.
Dan itu bagian dinamika demokrasi yang Pak Jokowi menjaga.
Itu yang dijaga Pak Jokowi.
Yang penting substansinya.
Bukan persoalan teknis.
Tapi Anda mengakui bahwa memang ada perbedaan.
Perbedaan itu kan dinamika.
Di partai juga banyak perbedaan.
Apalagi di relawan.
Oke, saya mau ke Bang Habib. Bang Habib.
Gerindra tidak khawatir ya?
Bahwa kalau melihat tadi dinamika.
Bahwa ternyata relawannya Pak Jokowi ini nggak solid-solid banget.
Suaranya sudah terpecah ke mana-mana.
Ada yang ke Mas Ganjar ternyata.
Ada yang sudah ke Pak Prabowo.
Ada yang mendukung perpanjangan tiga periode.
Nggak khawatir bahwa ini akan mempengaruhi dukungan ke Pak
Jangankan organisasi relawan yang.
Dapat dikatakan quote and quote disebut sebut.
Tidak se strict partai politik.
Pendukung partai politik saja masih bisa memilih.
Apa namanya, di luar apa yang diputuskan secara resmi.
Oleh partai politiknya.
Oleh ketua umumnya.
Sehingga kami tetap saja maksimal ya.
Menjalankan segala program.
Segala strategi dan lain sebagainya.
Untuk memenangkan hati rakyat.
Yang paling penting itu kan hati rakyat yang di level grassroots.
Jadi Gerindra nggak khawatir ya?
kalau suaranya terpecah
Kita yang namanya dinamika itu di mana-mana ada.
Di partai politik, di relawan, di simpatisan.
Akan selalu ada.
Jadi nggak ada masalah.
Kita tegak lurus yang paling penting begini.
Yang namanya perbedaan itu biasa, Mbak.
Tapi jangan diartikan sebagai perpecahan.
Itu pesan Pak Prabowo.
Jalankan strategi untuk memenangkan pemilu ini.
Tanpa perlu tegang.
Ya dengan penuh riang gembira.
Jadi Gerindra tidak khawatir ya.
Kalau suaranya relawan Pak Jokowi terpecah. Kita santai Saja. Apa Gerindra.
Riang gembira menyambut pesta politiknya rakyat ini.
Oke, saya mau ke Bang Adian. Bang Adian.
Menurut PDI Perjuangan.
Kalau suara relawannya Pak Jokowi ini terpecah,
Akan berpengaruh tidak sih terhadap pemenangannya Ganjar Pranowo? Atau
Memang suara relawan tidak begitu signifikan untuk partai.
Istilahnya saya tidak sepakat kalau terpecah atau terbelah.
Bahwa ada sempalan ya.
Itu cuma sempalan.
Itu loh. Nah,
Begitu juga kalau misalnya dia di bawah itu.
Artinya kalau ditanya mayoritas ke mana?
Tertulis tanda tangannya segala macam itu sudah clear.
Lalu sesignifikan apa?
Nanti relawan Jokowi yang mendukung Ganjar.
Akan bertemu dengan relawan Ganjar.
Yang dalam data kita sudah 435 organisasi.
Dari 1.200 yang mendata, 435 sudah terverifikasi.
Ditambah 245 yang sudah terverifikasi, ditambah 10.
Ini nanti akan dipertemukan.
Dengan seluruh dinamikanya dan sebagainya.
Dan kita melihat bahwa ini sebuah kekuatan tambahan.
Bagaimana kemudian itu diberdayakan semaksimal mungkin.
Dikoordinasikan menjadi sebuah kekuatan peraup suara, penggalang suara di tingkat grassroots.
Nah, kalau dikatakan tentang perbedaan pendapat dari satu dukungan ke sini dan pindah ke sana segala macam itu dinamika.
Kita kumpulkan 245 orang ini juga untuk mencari tahu dinamika itu.
Tapi kami sedang belajar berdemokrasi secara dewasa.
Kita pernah memperjuangkan Jokowi sama-sama.
Kalau berbeda pilihan bisa nggak kita bicara sama-sama?
Itu artinya bagian menerima perbedaan dalam konteks bagaimana kita membangun politik yang dewasa.
Demokrasi yang dewasa.
Mas Muni, ini sempalan yang tadi dibilang nih.
Berarti 8 organisasi di Anda yang menggelar musrah kemarin ini.
Dianggap sebagai sempalan.
Ini kalau misalnya nanti berbeda pilihan dengan PDI Perjuangan, dengan relawan yang
Nggak akan beda.
Pasti ke Ganjar.
Oke, itu gimana responnya?
Saya tahu hatimu kan begitu. Waktu.
1 Mei 2022, Adian itu malam sama saya.
Begitu tahu Mas Ganjar datang ke Rakernas kita, pulang dia ditelepon.
Jangan salah.
Belum capres kok Mas Ganjar masih gubernur Jawa Tengah.
Bukan bahwa dia sudah digadang-gadang.
Kalau baru digadang-gadang, baru sebut-sebut.
Sampai sekarang juga masih gubernur Jawa Tengah gitu loh.
Tapi kalau mau didorong.
Pasti ke Ganjar seperti Pasti ke Ganjar.
Nggak dijawab dulu.
Bukan, kami tunduk Pak Jokowi.
Jangan kita nggak mau percepat.
Pak Jokowi itu petugas partai loh.
Kader PDI Perjuangan.
Harusnya bukannya dia itu mendukung capresnya PDI Perjuangan.
Lalu mutar-mutar panjang kali.
Lu kayak Ganjar sudah.
Buat kami begini.
Ada stetoskop nggak kita dengar hatinya? Nih gini.
Pak Jokowi ini suruh bilang sama saya.
Jadi hanya Projo aja yang disimpan Pak Jokowi.
Yang lainnya boleh ke Ganjar gitu maksudnya.
Pak Jokowi kan tadi udah bilang di Musra juga.
Itu jangan-jangan yang itu relawan Projo aja itu.
Relawan yang lain nggak ada.
Tapi kan lihat dari perhimpunan kami kan begitu.
Gua kenal.
Lama, Ce.
Gua tahu cara berpikir lu.
Kalau ada stetoskop kita dengarkan detak jantungnya.
Ganjar, Ganjar, Ganjar, Ganjar, Ganjar.
Itu kampanye tuh nanti di sini.
Ini kampanye di political show.
Tapi buat kita gini loh.
Saya sudah katakan ke Pak Jokowi.
Saya ini manut Bapak, Pak.

Pak Jokowi ini satu-satunya mungkin di Indonesia yang ikut pemilu elektoral ini nggak pernah kalah.
Jadi Pak, saya ikut Bapak aja, Pak.
Udah mendingan saya ikut Bapak, Pak.
Jadi apa yang diputusin Pak Jokowi, saya ikut.
Sampai sekarang Pak Jokowi cuma perintah ke saya.
Tunggu dulu, Mas.
Termasuk kalau misalnya pilihan Pak Jokowi berbeda dengan pilihan PD Perjuangan.
Anda akan ikut.
Kan hipotesa.
Kita nanti akan bahas lebih dalam soal pilihannya Pak Jokowi yang mungkin berbeda, kita kan nggak tahu ya.
Nanti saya mau tanya ke Mas Umam.
tapi kita harus jeda terlebih dahulu
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.